Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Indonesia Forward in association with.
Saya berharap dimulai hari ini target 1 juta vaksin untuk seluruh Indonesia betul-betul terus kita jaga.
Sampai nantinya bulan Juli dan nanti bulan Agustus akan kita beri target dua kali.
Dari yang ada.

Selamat malam. Target vaksinasi 1 juta dosis per hari di bulan Juli yang diminta oleh Presiden Joko Widodo.
Berhasil tercapai pada akhir Juni lalu.
Presiden Joko Widodo bahkan menargetkan vaksinasi 2 juta dosis per hari di bulan Agustus nanti.
Pemerintah terus berupaya untuk mempercepat pelaksanaan vaksinasi dan tentu bukan hanya.
Sekedar untuk mengejar target, namun vaksinasi ini akan menjadi salah satu upaya penting dalam
Mengurangi laju penyebaran virus COVID-19.
Lalu bagaimana percepatan vaksinasi bisa berjalan optimal?
Serta tantangan pemerintah dalam mengejar target vaksinasi nasional.
Di tengah badai pandemi COVID-19 yang belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir.
Inilah yang akan menjadi topik Indonesia Forward kali ini bersama saya, Ratu Nabila.
Dan untuk membahas dialog malam hari ini,
Sudah hadir dua narasumber saya.
Yang pertama ada Direktur Jenderal Pencegahan dan juga Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Bapak Maksi Rein Rondonuwu.
Selamat malam Pak Maksi, sehat ya Pak?
Alhamdulillah sehat. Selamat malam, Mbak.
Dan yang kedua ada Ibu Masdalina Pane.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Malam Ibu Masdalina, sehat Bu?
Alhamdulillah sehat. Selamat malam Mbak Bila, selamat malam Pak Maxi.
Alhamdulillah. Terima kasih Bapak Ibu sudah bergabung bersama kami.
Pak Maksi, melihat situasi terkini, jumlah kasus terus melonjak.
Belum lagi kemudian muncul varian baru yang kemudian lebih membahayakan.
Bagaimana tingkat urgensi dari percepatan dan juga perluasan vaksinasi?
Ya benar Mbak Ila, memang kasus kita.
Saat ini hari ini kan sudah 2,2 juta lebih.
Tentu ini harus ada tindakan yang kuat dari pemerintah.
Ya, bukan hanya vaksinasi tapi kegiatan yang lain.
Terutama bagaimana pengendalian di PPKM darurat terkait dengan mulai dari protokol kesehatan.
Dan salah satu yang penting adalah bagaimana kita melakukan percepatan.
Kecepatan vaksinasi, arahan Pak Presiden saat ini kita on the track.
Jadi betul-betul kita target bulan Juli Pak Presiden targetkan.
Kita sudah capai sejak tanggal 26 Juni.
Beberapa hari lalu dan sudah 3 atau 4 hari rata-rata di atas 1 juta.
Jadi percepatan vaksinasi ini sangat nyata sekali.
Ini harus kita terus pertahankan sepanjang bulan Juli ini dan nanti Agustus.
Pak Presiden juga melihat ketersediaan vaksinasi di bulan Agustus itu lumayan banyak.
Sehingga Pak Presiden minta Agustus sudah harus dua kali, jadi 2 juta dosis per hari.
Jadi optimis akan sesuai target begitu ya, Pak Maksi ya?
Ya, kita harus optimis ya.
Karena bulan Juni Pak Presiden targetkan 700 ribu per dosis per hari.
Dan kita bisa capai 1,3 malah, 1,3 juta.
Baik, malah melebihi target.
Ibu Masdalina, dengan adanya varian Delta dan juga varian-varian yang lain yang bisa mengancam warga Indonesia,
Bagaimana kemudian sebenarnya dari pola penyebaran virus pada saat ini?
Kalau pola penyebaran virusnya tentu sama.
Hampir sama dengan.
Tetapi yang ini lebih cepat menyebar.
Dan ke depan mungkin varian varian baru akan terus bermunculan.
Karena itu sebenarnya pencegahannya ya tetap sama.
Apa yang harus dilakukan masyarakat tetap sama.
Tetap ketat pada 3M dan pemerintah juga tetap melakukan 3T secara masif.
Ditambah dengan memang percepatan.
Baik, jadi sebenarnya pola penyebarannya ini sama namun lebih cepat begitu.
Makanya mungkin dari sisi pemerintah kemudian ini harus juga cepat penanganannya vaksin dan juga PPKM yang sedang diberlakukan pada saat ini.
Saya akan ke Pak Maksi.
Pak Maksi, Kemenkes melalui Direktorat Jenderal.
Pencegahan dan juga Pengendalian Penyakit sudah mengeluarkan surat edaran agar seluruh rumah sakit vertikal Kemenkes, Politeknik dan juga lain-lain ini membuka layanan vaksinasi tanpa memandang domisili KTP.
Bagaimana sejauh ini penerapannya di lapangan, Pak?
Ya, benar Mbak Ila, kami mengeluarkan edaran.
UPT vertikal di bawah Kementerian Kesehatan yang disebut tadi Rumah Sakit Vertikal, Poltekkes, dan KKP.
Itu kami melakukan kebijakan karena memang dinas kesehatan ya sekalipun sudah kami bikin edaran juga bisa melakukan vaksinasi di luar epidemi ini, tapi agak sulit karena mereka mengutamakan tentu rakyatnya.
Oke, tidak masalah.
Sehingga kami mengambil kebijakan teman-teman di rumah sakit vertikal dan KKP dan Poltekkes itu bisa melakukan vaksinasi.
Seluruh KTP dari mana pun bisa dilayani.
Jadi tanpa melihat orang di situ bisa dilayani.
Ini semata-mata untuk kita mempermudah akses pelayanan vaksinasi.
Dan ini jalan bagus, saya kira jalan bagus dan mendapat respons dari masyarakat ini sangat baik.
Ya. Jadi mungkin orang di Jakarta KTP di misalnya KTP Bandung harus cari.
Vaksinasi di Bandung.
Itu juga tinggal di Jakarta, KTP Bogor harus datang ke sana kan.
Tidak seperti itu.
Makanya kami buka peluang, bukan cuma di KKP, rumah sakit, tapi di sentra vaksinasi Kementerian Kesehatan di Hang Jebat kami buka itu KTP bebas ya.
Dari mana saja.
Baik, apakah ini sudah tersosialisasi dengan baik, Pak, dan juga bagaimana animo dari masyarakat?
Saya katakan tadi ini cepat sekali.
Sekarang kan di era sekarang media sosial baru saya keluar 1 jam surat edaran udah beredar.
Beredar ke mana-mana dan mendapat sambutan banyak yang WA saya.
Ini bagus sekali apa namanya kebijakan ini.
Dan buktinya kita lihat di rumah-rumah sakit vertikal ini banyak sekali ya.
Datang, malah kami kewalahan karena vaksin yang kami kirim ke rumah sakit vertikal.
Dengan perkiraan sebelumnya mereka kadang-kadang cuma 50 per hari, sekarang ada.
200. Kalau ada rumah sakit vertikal di Bandung itu sampai 2.000 mereka minta per hari.
Baik, jadi sangat baik sekali begitu ya animo dari masyarakat.
Bu Mas Dalina, kemudian vaksinasi ini sudah masif sekali.
Seberapa ampuhkah kemudian vaksin ini untuk menahan penyebaran, apalagi terhadap varian-varian baru?
Ya, sebagai organisasi profesi tentu kami sangat mendukung vaksinasi.
Karena itu bagian dari pencegahan sekunder atau secondary prevention bagi kelompok beresiko.
Apa kelompok beresiko?
Saat ini seluruh kita, seluruh orang Indonesia itu berisiko untuk terinfeksi.
Karena itu semua kita yang memenuhi syarat untuk divaksinasi itu sebaiknya untuk segera ikut vaksinasi.
Kalau kita lihat animo masyarakat juga sangat besar terhadap vaksinasi.
Karena itu ini harus ditangkap momentum ini oleh pemerintah dengan ketersediaan vaksin yang cukup.
Jangan sampai animo yang besar ini kemudian menjadi patah karena ketersediaan vaksin yang melemah.
Jadi ini juga PR kita agar tetap menangkap momentum ini ketika masyarakat berbondong-bondong untuk ingin divaksin.
Nah, tentu kita harus tetap mempercepat.
Dan ini tentu butuh rally panjang kalau di badminton mungkin ya.
Petugas-petugas kita juga saya lihat jangan sampai menjadi burnout juga atau kelelahan dengan rally panjang ini.
Karena sebagian mulai kelelahan di rumah sakit dan kemudian kita di prevention, di pencegahan di sektor hulu.
Ini jangan sampai juga ikut lelah.
Baik, Ibu. Pak Maksi.
Lalu bagaimana dengan ketersediaan
Apakah jumlahnya sudah ideal?
Untuk percepatan vaksinasi?
Oleh Mas Dalipa.
Benar sekali itu sangat tergantung dari.
Kita mau cepat.
Berapa itu sangat tergantung dari.
Kita terus terang beruntung.
Ya, beruntung sekali pemerintah.
Kita yang sudah memikirkan.
Dari awal dari tahun kemarin.
Berapa apa namanya.
penghasil vaksin, negara negara yang
Suku rakyat yang.
Dikali dua ada sekitar
Dosis vaksin dan itu sudah.
Produsen vaksin yang akan dikirim.
Secara bertahap. Memang tahap-tahap awal.
Kita tahu vaksin kita datang.
Bertahap sedikit. Apa sebab memang kami
Belum bisa waktu lalu 1 juta.
Karena memang vaksinnya di bulan-bulan itu.
Belum cukup. Tapi mulai bulan
Juli, Agustus, apalagi.
Banyak. Di bulan Juli memang kami masih.
Tahan di 1 juta dosis per hari.
Bulan Juli itu hanya ada.
Sekitar 30 juta.
Sehingga kami tahan.
Juta per hari. Kalau
Ini bisa di tanggal 20.
Kita kekurangan sehingga kita harus.
Tahan di 1 juta per hari.
Luar biasa animo dan.
Masyarakat termasuk semangat daripada.
Teman teman kesehatan terutama.
TNI Polri yang membantu.
Kita terasa sekali bagaimana.
Laju percepatan vaksin.
Jadi untuk mulai Juli.
Agustus apalagi kita aman lah.
Untuk stok vaksin pemerintah.
Agustus, September dan seterusnya, sehingga.
Pak Presiden minta mulai Agustus harus.
2 juta per hari karena Pak Presiden.
Sudah tahu stok vaksin kita.
Akan banyak di bulan Agustus.
Baik, baik, kita akan.
Jeda sejenak, Indonesia Forward.
Akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Anda masih menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Ratu Nabila dan kita masih

Dengan vaksinasi. Kita harus beradu cepat dengan mereka terkait dengan sosialisasi tentang vaksinasi. Karena kalau sebagian kita yang harusnya divaksinasi.

bagaimana teman teman media punya peran memberikan penambahannya

saya kira sangat sangat bermanfaat di samping toko toko agama toko masyarakat
Yang paling menurut saya yang paling sangat bermanfaat itu melalui peer-peer group itu. Peer-peer group kita coba dekati, dan di samping itu tentu yang paling ampuh juga teman-teman media. Bagaimana teman-teman media punya peran memberikan apa namanya, berita yang positif terkait dengan pandemi ini, termasuk penanganan pandemi dan termasuk vaksinasi, itu saya kira sangat-sangat bermanfaat. Di samping tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat.
Tapi yang paling penting teman-teman media bagaimana memberikan informasi yang tepat juga kepada masyarakat. Baik, ya. Pak Maksi. Memang kalau kita perhatikan sejak varian Delta ini merebak di tanah air,
Jumlah peminat vaksin ini cukup melonjak begitu ya.
Dan juga antrian vaksinasi terjadi, ada yang berdesak-desakan.
Hal ini tentu juga.
Menjadi kekhawatiran sendiri begitu.
Takut menjadi bumerang penyebaran virus.
Bagaimana kemudian antisipasinya, Pak?
Ya, benar sekali ini menjadi perhatian juga Pak Presiden.
Sehingga di dalam rapat tingkat menteri KTT PEN.
Mengingatkan, terutama yang tempat-tempat vaksinasi.
Sentra sentra vaksinasi yang dilakukan dan tidak menggunakan sistem yang baik.
Nah, itu sudah pasti ada kerumunan.
Ya, kami terutama yang banyak sekali gerakan massa itu dari TNI Polri.
Kami sudah membawa teman-teman TNI Polri untuk melihat.
Ajarlah di sentra vaksinasi yang sudah menggunakan teknologi.
Seperti pakai loket.com.
Dulu kita di Masjid Raya, masjid itu juga Istiqlal luar biasa.
Hari keempat atau kelima itu sempat kami pending karena orang nggak datang.
Termasuk di vaksinasi kita di Kemenkes.
Itu karena manual.
Begitu kami belajar, panggil teman-teman yang lebih ahli di it, mereka loket.com.
Mereka ngatur orang daftar lewat loket.com.
Dia datang sesuai jadwalnya, tidak banyak antri dan tidak terjadi kerumunan.
Sekalipun 2.000 orang per hari nggak kelihatan tuh.
Kemarin saya di Mayoran yang vaksinasi dari Polda Metro Jaya.
Itu 10.500 per hari.
Tapi saya ke sana kelihatan nggak banyak.
Karena jadwalnya diatur lewat loket.
Com itu. Jadi saya kira salah satu cara tadi dengan itu.
Supaya tertib, ya masyarakat kita ajak mendaftar lewat loket.com.
Semua sentra-sentra vaksinasi.
Sehingga tidak viral seperti ya dilihat.
Satu sisi pun saya melihat ya positif juga.
Tapi memang di satu sisi kita tahu masa pandemi bisa saja ya tertular lewat kerumunan orang yang.
Tidak menjaga prokes lagi.
Baik, jadi sudah diantisipasi dengan baik ya.
Bu, jika seseorang atau sekelompok orang menolak untuk menerima vaksin,
Seperti apa kemudian tingkat bahayanya bagi masyarakat luas?
Ya, tentu mereka kalau terinfeksi masih tetap bisa menularkan kepada mereka yang sudah divaksin.
Jadi seperti transmisi pingpong ya.
Mereka sudah infeksi.
tapi kemudian dia menginfeksi orang lain
Menginfeksi orang lain lagi.
Dan itu tidak selesai-selesai begitu ya.
Mereka kita tentu harus lebih memberikan sosialisasi yang baik.
Dan menjelaskan tentang apa dampaknya vaksinasi.
Bukan hanya pada diri mereka.
Tetapi pada orang lain di sekitar mereka.
Nah, ini yang menjadi PR kita.
Mungkin saat ini belum bisa kita hitung berapa jumlahnya.
Mereka yang kemudian.
Tidak bersedia untuk divaksinasi.
Ada beberapa survei yang sudah dirilis oleh teman-teman dari universitas.
Kemudian di berbagai daerah bervariasi.
Nah, ini yang saat ini kita coba identifikasi.
Dan tentu seluruh stakeholder, agensi yang berada di Indonesia.
Tentu berusaha juga ya untuk membantu pemerintah.
sosialisasikan tentang vaksinasi ini secara benar.
Para influencer juga menurut saya penting untuk tetap konsisten.
Mensosialisasikan kepada followernya.
Betapa pentingnya vaksinasi ini untuk kita mengendalikan pandemi ini.
Atau untuk keluar dari pandemi ini.
Contoh-contoh baik dari berbagai negara sudah cukup banyak.
40-50% cakupannya, angka kasus barunya cukup turun secara drastis.
Jadi itu juga penting untuk selalu disosialisasikan oleh pemerintah.
Untuk menyaingi ya.
Ini kita cepetan ini informasi dengan mereka-mereka yang masuk di dalam kelompok.
Yang tidak terlalu atau masih ragu-ragu dengan vaksin.
Baik, jadi semua harus satu suara.
Begitu ya Bu Mas Dali.
Saya akan ke Pak Maksi.
Pak, dalam poin PPKM darurat yang sudah dimulai berlaku di Jawa Bali,
Ada poin yang mengharuskan menunjukkan bukti kartu vaksinasi.
Setidaknya untuk tahap pertama.
Apabila ingin melakukan perjalanan jarak jauh.
Nah, apakah ini menjadi salah satu upaya untuk menarik minat masyarakat untuk vaksinasi?
Sekali di PPKM darurat memang salah satu poin itu mengharuskan.
Yang akan terbang itu harus.
Bukan juga ke pesawat, tapi di apa namanya.
Pelabuhan laut kereta mengharuskan.
Ini di samping tentu mengingatkan kepada masyarakat bahwa pentingnya harus divaksinasi agar supaya.
Untuk keselamatan dirinya juga.
Untuk keselamatan orang lain.
Penumpang di jalan itu ya resiko terpapar tinggi sekali.
Jadi itu sebenarnya tujuan utamanya itu.
Dan itu kalau memang itu disyaratkan.
Saya kira negara-negara lain.
Ya, sudah mulai menggunakan itu.
Kartu vaksinasi itu menjadi syarat.
Ya, untuk event-event tertentu, apalagi kalau terbang seperti itu.
Dan saya kira itu tidak susah.
Oleh karena itu mengantisipasi itu.
Kami melakukan membuka mulai Garuda sudah jalan.
Dan mulai besok di Angkasa Pura II sudah membuka vaksinasi.
Untuk membuka akses.
Jadi kalau dia belum sempat vaksinasi,
Begitu beli tiket, dia datang cepat, ya sudah divaksin di bandara.
Kita membuka akses supaya masyarakat juga.
Kita harus carikan solusi masyarakat bisa divaksin di tempat itu.
Baik, Pak Masih.
Ya pemirsa, kita akan melanjutkan dialog usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Anda masih menyaksikan Indonesia Forward.
Bersama saya Ratu Nabila.
Dan masih bersama dengan dua narasumber kami.
Ada Pak Maksi dan juga Ibu Mas Dali.
Nah, kita akan lanjutkan dialog, Pak Maksi.
Hingga saat ini masih banyak sekali masyarakat yang terkesan masih memilah.
Meski setiap vaksin ini memang memiliki efikasi yang berbeda-beda.
Bagaimana kemudian pemerintah atau dalam hal ini Kemenkes memberikan penjelasan kepada masyarakat?
Ya, baik, Mbak Naiza.
Memang masyarakat itu, karena ini baru, jadi masyarakat ini kan sudah membaca soal vaksin ya.
Mereka sudah lihat apa manfaatnya, kemudian juga jadi fase imunisasi.
Jadi masyarakat itu kita tidak bisa melarang silakan mereka memilih.
Tapi Indonesia ini ya tentu memberikan, pemerintah memberikan vaksin ke rakyatnya itu tentu sudah mulai proses.
Kita tahu bersama vaksin yang sudah ada emergency use otorisasi maupun emergency use list.
Itu perjalanannya panjang.
Kemudian masuk di Indonesia itu bukan berarti sudah lolos. Badan POM menguji lagi. Badan POM.
Kemudian tadi kita tahu bersama ada komite independen di Indonesia.
Yang melakukan kajian dan memberikan rekomendasi kepada pemerintah.
Samping itu, ya lembaga juga kita tahu MUI itu dapat memberikan.
Jadi tahapan-tahapan itu dilalui oleh pemerintah.
Kemudian nanti masyarakat menilai.
Tapi saat ini kita baru tiga jenis ya vaksin yang digunakan.
Vaksin program sendiri itu Sinovac dan AstraZeneca, dan vaksin gotong royong itu Sinovac.
Silakan masyarakat memilih.
Tetapi kalau ada peluang untuk divaksin, ya segera divaksin.
Dulu juga kan.
Kita waktu anak-anak itu atau anak-anak kita datang vaksin ke posyandu, ke klinik.
Tidak tanya merek vaksin apa ini.
Jadi saya kira ya masyarakat harus yakin bahwa vaksin yang diberikan.
Disediakan oleh pemerintah itu aman dan efektif.
Aman dan apa namanya halal.
Itu mungkin yang pemerintah siapkan.
Nggak usah ragu.
Masyarakat tidak usah ragu dan tidak usah takut.
Memang di era digital seperti ini informasi cepat sekali menyebar begitu ya Pak.
Lalu bagaimana kemudian pemerintah menangkal hoax soal vaksin yang tingkat penyebaran di media sosial ini?
Dan pesan singkat juga tidak kalah cepat dari virus corona nih, Pak.
Jadi kita pemerintah.
Itu ini bukan cuma tugas Kementerian Kesehatan ya.
Tetapi tugas termasuk Kominfo bagaimana menangani hoax.
Kita di pemerintah, di Kementerian Kesehatan sudah punya unit sendiri yang setiap ada hoax itu malah rating-rating berita yang negatif itu diolah terus.
Dan sesudah itu kita bisa mengundang teman-teman media melakukan bahan mengkantor hoax hoax itu.
Tapi yang paling penting sebenarnya.
Yang paling ampuh kalau bagaimana keterlibatan masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama dapat memberikan ya selalu pencerahan ke masyarakat.
Dan kami harapkan juga ya teman-teman atau ya teman-teman kita yang sering iseng menggunakan ya gadgetnya untuk memberi hoax itu tolonglah.
Jadi kalau bisa apa.
Saring sebelum sharing gitu.
Saring sebelum sharing.
Minta itu aja mungkin untuk rakyat kita seperti itu, kita pintar.
Tapi di era demokrasi ya saya kira agak sulit.
Mana pun ada seperti itu.
Ada tinggal bagaimana kita terus melakukan sosialisasi.
Tentu harus didukung oleh stakeholder, dalam hal ini masyarakat, terutama tokoh masyarakat, agama.
Baik, Pak Maksi.
Saya ke Ibu.
Mas Dalina, Bu, vaksinasi untuk anak-anak usia 12 tahun ke atas ini sudah dimulai.
Dan tentunya ini juga salah satu upaya untuk membantu percepatan vaksinasi.
Yang saya ingin tanyakan adalah bagaimana kemudian meyakinkan para orang tua dan tentu juga anak-anaknya jika vaksinasi ini aman dan juga manfaatnya untuk masa depan pendidikan Indonesia.
Ya, tentu saja rilis dari Badan POM yang sudah menyatakan bahwa vaksin ini aman untuk digunakan.
Itu juga harus disosialisasi dengan baik.
Dan beberapa negara juga sudah memberikan vaksinnya kepada anak-anak usia 12 sampai 17 tahun.
Tetapi ke depan sebenarnya kita membutuhkan kemandirian negara kita untuk bisa memproduksi vaksin sendiri.
Termasuk juga melakukan riset-riset vaksin untuk anak-anak.
Sehingga kita tidak terlalu banyak tergantung kepada negara lain untuk vaksinasi.
Kita berharap banyak pada vaksin gotong royong yang saat ini dalam tahapan uji klinis.
Dan kita berharap pada uji klinis fase 2 dan 3 itu juga sudah bisa melibatkan anak-anak.
Sehingga orang tua juga menjadi lebih yakin bahwa vaksin yang diproduksi di negara kita itu aman untuk anak-anak.
Baik, Bu Mas Dalina.
Pak Maksi, saya mendapat kabar jika sekarang ini pengurus RW bisa mengajukan
Permintaan vaksinasi massal jika ada beberapa warga yang tertular COVID-19 di dalam lingkungannya.
Bagaimana kemudian ini pengajuannya, mungkin bisa Anda informasikan kepada pemirsa yang menyaksikan pada saat ini?
Ya, saat ini memang kami harap justru dari pemerintah di tingkat paling kecil terus.
Paling kecil ya di kelurahan, desa maupun sampai ke tingkat RT, RW.
Dapat memobilisasi warganya untuk dilakukan vaksinasi.
Apalagi untuk daerah daerah yang masuk di dalam kategori PPKM darurat.
Ya, kita tahu bersama ada 127 kabupaten kota di Indonesia.
Jawa Bali sendiri ada 57 kabupaten kota.
Sehingga percepatan vaksinasi itu lebih cepat.
Pak RT yang membawa itu paling dekat itu caranya paling dekat itu di puskesmas.
Ya, paling dekat.
Kalau memang jauh di puskesmas, ada misalnya dengar ada informasi.
Ada sentra vaksinasi yang dilakukan oleh siapa pun.
Termasuk swasta, termasuk TNI Polri atau pemerintah daerah.
Diajak ke situ.
Saya kira dengan cara begitu tidak ada yang akan terlewat warganya.
Pak RT lebih tahu.
Lebih kenal siapa warganya yang ada di wilayahnya.
Ya, kalau ada seperti itu kita harus ajukan jempol bagi para ketua RT RW.
Termasuk ya pejuang juga dalam menangani pandemi ini. Ya.
Baik, jadi sekarang juga sudah lebih mudah begitu ya aksesnya terhadap vaksin ya Pak?
Baik, pemirsa, kita akan segera kembali usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
saya berdaya rata rata
Dimulai hari ini target 1 juta vaksin untuk seluruh Indonesia betul-betul terus kita jaga sampai nantinya bulan Juli dan nanti bulan Agustus akan kita beri target 2 kali dari yang ada sekarang ini. Anda kembali bersama kami di Indonesia Forward. Kita masih bersama dengan dua narasumber kami, ada Pak Maksi dan Ibu Masdalina. Saya akan ke Ibu Masdalina.
Immunity di Indonesia ini akan tercapai di tahun berapa kira-kira, Bu? Kita berharap akhir tahun kita sudah mencapai herd immunity. Bahkan kalau misalnya terjadi percepatan dalam vaksinasi, itu bisa dicapai dalam waktu cepat. Jadi kita berharap akhir tahun ini kita sudah bisa terlepas dari pandemi, tapi tentu saja bukan hanya vaksin sebenarnya yang berperan. Masyarakat juga harus tetap mengikuti protokol kesehatan. Karena walaupun sudah divaksin, masih ada risiko terinfeksi, walaupun kecil dan hasilkan, kita berharap gejalanya menjadi ringan atau tanpa gejala, tetapi vaksin saja tidak cukup, mereka juga tetap harus melakukan protokol kesehatan dengan ketat. 3M-nya harus tetap dilakukan.
Baik, jadi yang harus diingat sekarang adalah protokol kesehatan dan juga vaksin itu yang penting begitu ya Bu ya.
Saya akan ke Pak Maksi. Pak Maksi, target 2 juta dosis vaksin per hari di bulan Agustus nanti yang diminta oleh Presiden Joko Widodo.
Sebenarnya apa yang menjadi keyakinan dan juga senjata utama pemerintah untuk mencapai target itu?
Ya, baik Mbak Ila. Jadi rasa bukan percaya diri, tetapi kalau lihat perkembangan percepatan vaksin yang kita lakukan dalam satu minggu terakhir, saya sangat
Optimis sekali bahwa target 2 juta itu tidak susah. Kenapa? Karena di target 1,3 juta pun waktu.
Itu kita belum membuka vaksinasi pada bulan Juni itu belum semua daerah kita buka di atas 18 tahun.
Masih pada kategori tahapan 2 itu di umur 18 tahun ke atas.
Kami baru buka itu di bulan Juni itu DKI yang boleh di atas 11 tahun dan Bali.
Kemudian satu minggu terakhir menjelang minggu bulan Juni terakhir, minggu ke.

Jadi dengan sasaran terbatas pun itu kami melihat 1 juta lebih.
Saya melihat kalau lihat secara statistik ya, sasaran yang ada di tahap 2 cuma 40 juta.
Sementara di tahap 3, 4 itu sudah 160 juta.
Juta dikurangi 40 juta, berarti ada 140 juta.
Jadi ada 4 kali peluang orang divaksin.
Kalau kita capai saja.
Waktu lalu 700 ribu di bulan Juni rata-rata.
Jadi menurut saya nggak terlalu susah untuk.
Apalagi komitmen daripada pemerintah daerah dan terutama dukungan yang luar biasa dari TNI Polri.
Kita harus apresiasi dari Pak Kapolri maupun Panglima TNI yang betul-betul full memberikan dukungan untuk pelaksanaan vaksinasi.
Dan di 2 juta ini kami terus.
Menggalang kekuatan dengan melibatkan swasta swasta.
Perbankan-perbankan semua kami minta bantuan.
Termasuk BUMN yang lain.
Yang sekarang ini tempat-tempat transportasi.
Bandara, di kereta, di MRT akan kami galang kekuatan untuk melakukan vaksinasi di.
Mulai bulan Juli sampai bulan Agustus.
Jadi apalagi sekarang ada sasaran baru 12.
Tahun yang kami Pak membuat edaran, saya sudah buat edaran.
Untuk dilakukan di sekolah-sekolah, baik di madrasah maupun di pondok pesantren.
Nah, ini satu sasaran yang baru yang itu saya kira ini juga harus kita perhatikan.
Kenapa kami bikin di sekolah, pondok pesantren dan apa namanya di madrasah.
Sehingga tidak akan terjadi kerumunan kalau mereka datang semua ke tempat-tempat yang sementara.
Lakukan vaksinasi untuk 18 sampai di atas 18 tahun.
Ya. Jadi saya kira itu optimisme kami dan saya kira target 2 juta di bulan Agustus tidak terlalu sulit.
Yang paling penting satu, tersediaan vaksin itu yang saya kira komitmen selalu.
Daripada pemerintah dan negara produsen vaksin yang sudah jauh sebelumnya Pak Presiden sudah melakukan.
Melakukan negosiasi itu saya kira tidak akan bergeser dari ketersediaan vaksin yang ada di bulan Juli, Agustus, dan seterusnya.
Baik, kemudian bagaimana Pak percepatan vaksin di wilayah-wilayah terpencil?
Ya, di wilayah terpencil pun di samping pemerintah daerah,
Kembali lagi kekuatan TNI Polri, tadi saya ditelepon dari armada di bagian timur.
Akan membantu juga vaksinasi di daerah-daerah yang sulit ya.
Di daerah-daerah tersulit saya kira seperti di Papua.
Tentu keterlibatan pemerintah daerah dan TNI Polri sekarang berjalan bagus.
Termasuk bagaimana kita melakukan distribusi vaksin sampai ke daerah-daerah terpencil.
Kepulauan dan di daerah perbatasan.
Sekarang jalan bagus ya.
Baik, jadi semua sudah dipetakan.
Ya Pak Maksi ya. Baik, saya ke Ibu Mas Dalina. Bu.
Kita kembali lagi soal prokes.
Salah satu PR terbesar adalah kemudian bagaimana meningkatkan lagi disiplin prokes kepada masyarakat.
Bagaimana agar hal yang menjadi dasar ini terlaksana?
Mengingat pandemi sudah setahun lebih ini, mungkin masyarakat banyak yang sudah jenuh begitu.
Ya, jadi banyak informasi yang beredar.
Beberapa negara sudah melepas prokesnya.
Kemudian bisa menyaksikan Euro tanpa masker begitu ya.
Itu beredar banyak sekali di media sosial.
Nah, ini yang menjadi tantangan bagi kita bahwa kita tentu tidak apple to apple menyamakan negara kita dengan negara lain.
Tapi saya tidak bilang itu menyenangkan.
Ternyata Euro juga menghasilkan kasus baru juga setelah.
Melihat pertandingan tanpa masker.
Jadi itu yang harus ditekankan kepada masyarakat kita.
Selama pandemi ini belum dinyatakan berakhir oleh pemerintah.
Maka selama itu juga protokol kesehatan harus tetap dilakukan.
Kemudian yang kedua, euforia terhadap vaksinasi itu juga yang harus kita kendalikan.
Banyak yang merasa kalau sudah divaksin itu kebal.
Komunikasi publik yang disampaikan adalah memberikan kekebalan.
Jadi dipikir kebal itu artinya tidak akan terinfeksi.
Padahal tidak seperti itu.
Kekebalan itu artinya melindungi masyarakat.
Kalaupun terinfeksi nanti kondisinya tidak berat ataupun kritis.
Jadi ini PR kita bersama termasuk juga media untuk terus mengkampanyekan kepada masyarakat.
Walaupun mereka sudah divaksin.
Protokol kesehatan harus tetap dilakukan secara disiplin.
Kita akan lanjutkan dialog usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kita sudah sampai di segmen terakhir.
Saya akan memberikan kesempatan bagi para narasumber untuk memberikan pesan atau closing statement.
Terutama agar masyarakat Indonesia tidak takut lagi untuk divaksin.
Atau menyadari jika vaksinasi ini adalah sangat penting bagi bangsa ini untuk keluar dari situasi pandemi.
Saya akan ke Pak Maksi dahulu dan dilanjutkan Ibu Mas Dalina.
Di akhir segmen ini, itu saya sangat memberikan apresiasi bagi masyarakat yang sudah datang ikut vaksinasi.
Kiranya jadi contoh, ya, jadi corong bagi yang belum ikut vaksinasi. Ya.
Bagi yang belum ikut vaksinasi, kesempatan.
Kesempatan untuk datang.
Kita sudah buka akses seluas-luasnya untuk mendapatkan divaksin.
Vaksinasi itu ya bentuk tanggung jawab pada diri sendiri.
Sekaligus kewajiban melindungi orang lain termasuk keluarga terdekat.
Vaksin itu terbukti mampu melindungi sendiri lewat kekebalan tubuh.
Dan tentu secara kelompok, kalau ini kita terbentuk kekebalan kelompok.
Sudah pasti akan menurunkan angka kesakitan penyakit virus corona.
Sekaligus menurunkan angka kematian.
Kira itu yang dapat kami sampaikan buat teman-teman kita, seluruh masyarakat di Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Maksi. Silakan Ibu Mas Dalina.
Saya hanya mau menyatakan bahwa kalau sudah divaksin itu keren.
Jadi ya, sudah divaksin itu keren.
Dan jangan lupa tetap 3M.
Dan 2 minggu ke depan tetap tinggal di rumah.
Jangan keluar rumah kalau tidak sangat penting.
Untuk teman-teman petugas kesehatan tentu tetap semangat.
Karena tugas stamina untuk tugas panjang ke depan ini juga jadi tugas utama.
Baik, terima kasih Ibu, terima kasih Pak Maksi atas waktunya.
Sehat selalu ya Pak dan Ibu. Terima kasih. Terima kasih, selamat malam. Terima kasih semua. Ya, vaksinasi merupakan upaya pemerintah dalam
Memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19, namun tetap jangan lupa untuk terus menerapkan prokes di mana pun.
Anda berada. 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga